Wa qina azabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Bang, kurang ya bang? Mahal amat sih.
Aduh, Ibu, dari tadi minta dikurangin terus.
Kalau dikurangin terus, bagaimana saya dapat untung?
Rugi bisa. Aduh, Ibu gimana sih?
Ini kan jelek, Bang.
Bang, pesen 20 tusuk ya. Biasa antar tempat kos. Oh.
Bagi dong satenya, Pak.
Eh, pengemis gembel.
Jangan bikin gue kesel ya.
Gue baru dapat satu pelanggan nih.
Bagi dong, Pak, satenya, Pak.
Dibilangin baik-baik nggak ngerti lu ya.
pergi sana pergi

Ya Allah, Kak.
Keterlaluan. Ya sudah, Nenek tenang saja ya. Nanti saya bikinkan sate yang paling enak ya. Makasih. Sabar ya.
Makan ya, Nek. Habisin kan ya. Tapi bagus juga. Kalau dia nggak ngebikinin buat si nenek, dia bisa.
Sate, sate, sate, sate. Ya, Bu. Oh ya, di depan ya, Bu. Oke, sini Bu ya. Sate, sate, sate, sate. Ya, Bu. Sate, sate.
Yang samping ada, Bu.
Maman brengsek. Dia jual sate, Bapak kan juga jual sate, Bu. Bumbunya sama, rasanya juga sama. Tapi kenapa
Dagangan dia lebih enak dan lebih laku daripada dagangan Bapak, Bu. Dengan Bapak kurang kali. Apanya yang kurang, Bu? Hah? Tiap minggu Bapak
Rutin ke rumah Mbak Rambe. Tapi apa hasilnya? Jadi apanya dong, Pak? Ya itu dia, Bu. Bapak juga nggak habis pikir.
Jangan-jangan si Maman punya sesuatu yang bisa bikin orang seneng makan satenya dia, Bu.
Bisa jadi, Bu.
Bisa jadi begitu, Pak.
Penghasilan ayah sekarang bertambah lagi, nak.
Itu semua berkah dari Allah.
Segala puja dan puji.
Hamba panjatkan kepadamu, ya Allah.
Hamba bersyukur ya Allah.
Engkau telah membuat hambamu yang hina.
Ini tiada kekurangan.
Nikmat dan karunia yang telah Engkau berikan.
Tiada taranya, ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Engkau yang Maha Pengasih.
Peliharalah kami, ya Allah.
Peliharalah keluarga kami, ya Allah.
Ya, alhamdulillah. Gitulah, Bang.
Juga masih kurang kok. Bang, saya minta 10 kilo. Cepetan. Ya, 10 kilo, Bu. Nggak salah nih, Bu.
Ini, Bu, dagingnya.
Romlah, aku duluan ya.
Baru beli daging 5 kilo aja.
Sombongnya udah kayak mau buka restoran.
Buruan lah, nih dagingnya.
Bang, nggak jadi 10 kilo deh.
Kurang lagi mana sih? Tadi 10 kilo.
Sate, sate, sate, sate. Bu.
Baru pulang, Bu?
Bang Sarip udah jalan dagang?
Hei, Pak Maman, kalau dagang itu bagi-bagi rezeki dong.
Bu, rezeki itu sudah Allah yang atur, Bu.
Alah, jangan bawa-bawa nama Allah deh.
Kayak orang bener aja.
Masya Allah, Bu Romlah, Bu Romlah.
Ibu apa-apaan sih? Eh, Pak, si Maman udah jualan sate. Bapak masih enak-enakan.
Pantes aja Bapak kalau saya ngantuk.
Sama dia. Ayo cepetan. Tapi kan nggak begitu.
pantes aja bapak maman
Banguninnya, Bu. Ah, udah. Kapan kita punya
Terus, Pak, kalau begini. Ayo cepet, cepet, cepet.

Pada.
Oke, Bu. Ya. Aja.
Siap pesenannya.
Makasih ya, Bu. Sama-sama.
Oh, jadi dia biang keroknya.
Semua pelanggan gua pada pindah.
Jangan pakai sambal ya.
Bang Sarip, lagi muter nih.
Mau muter kek, mau nungging kek.
Bukan urusan lu.
Masya Allah, Bang Sarip.
Tuntunlah keluarga kami menjadi keluarga yang sakinah.
Lindungilah suami hamba dalam mencari rezeki yang Kau limpahkan, ya Allah.
Karena Engkaulah.
Beri yang tidak berkesudahan.
Hanya padamu ya Allah.
Perlindungan dan pertolonganmu. Amin. Amin ya Rabbal. Maaf bang, saya numpang lewat. Eh, asal lo tahu ya.
Sini harus tor sama gue. Maaf bang, tanah ini.
Masa saya numpang lewat aja mesti bayar sama abang?
Ah, banyak bacot lo.